Kebijakan ganjil genap yang kembali berlaku di Jakarta sejak Senin lalu terus dievaluasi oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Kebijakan yang tujuannya untuk mengurangi kepadatan lalu lintas serta membatasi mobilitas warga di masa pandemi.
Bukan tidak mungkin akan diterapkan sepanjang hari di semua ruas jalan.
Hal ini disampaikan oleh Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo di kawasan Senayan, Jakarta Pusat pada Jumat pagi.
Menurutnya, dari hasil evaluasi selama masa sosialisasi sejak Senin hingga Rabu lalu,
Sistem ganjil genap di 25 ruas jalan ini berdampak pada menurunnya kepadatan lalu lintas sebesar 4%.
Sementara itu pengguna transportasi publik mulai dari bus Transjakarta, kemudian kereta Commuter Line,
MRT dan LRT meningkat sebesar 3% dibandingkan sebelum pemberlakuan ganjil genap.
Syafrin menyebutkan jika tidak ada penurunan angka pergerakan orang yang signifikan,
Pihaknya punya opsi untuk memperluas dan memperpanjang durasi sistem ganjil genap.
Dan bukan tidak mungkin pola ganjil genap yang diatur dalam Pergub 51 tahun 2020.
Tentang pelaksanaan PSBB masa transisi ini bisa diterapkan.
Apa itu? Itu adalah bisa diterapkan di seluruh ruas jalan. Bisa diterapkan sepanjang hari.
Bisa juga diterapkan bagi seluruh.
Kendaraan bermotor yang ada di jalan, tidak parsial seperti yang sekarang kita terapkan.
Jadi kenapa ini bisa diterapkan?
Karena sekali lagi bahwa ganjil genap menjadi instrumen kebijakan.
Yang kewenangannya bisa dilaksanakan oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta.